PDI Perjuangan melontarkan sinyal menutup pintu kerjasama atau koalisi dengan Partai Demokrat dan PKS.
Dalam pemilu 2024 mendatang.
PDI Perjuangan merasa ada perbedaan ideologi dan prinsip politik dengan Demokrat dan PKS.
Sehingga menyulitkan Partai Banteng untuk bekerja sama dengan dua partai tersebut.
Untuk membahasnya lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Sekjen PDI Perjuangan,
Selamat sore, apa kabar?
Baik, dan ada Direktur Eksekutif Poltracking Indonesia Hanta Yuda. Selamat sore, Mas Hanta.
Oke, saya mau ke Mas Hasto terlebih dahulu.
Mas Hasto, ini Anda sudah paparkan ya, selain alasan ideologi.
Kenapa sih sebetulnya PDI Perjuangan menutup pintu kerjasama dengan Demokrat dan juga PKS?
Mas Hasto, politik itu kan dinamis, cair. Kenapa kemudian langsung tutup pintu sejak awal dengan dua partai ini? Itu cair kan menurut Nana. Jadi kita di dalam menanggapi seluruh manuver dari partai politik yang jauh sebelum pemilu.
Sudah mengedepankan aspek aspek elektoral, kemudian kerjasama dalam rangka pemilu 2024, konteks yang dibangun oleh PDI Perjuangan, jangan bawa kontestasi.
Berpolitik itu bergerak ke bawah, mendapatkan kekuatan politik dari rakyat, bukan bermanuver ke atas.
Apalagi persoalan bangsa dan negara saat ini sangat berat.
Dan dikatakan oleh Presiden Jokowi sendiri pada saat pembukaan Rakernas kedua.
Ada ancaman krisis pangan, ada persoalan energi, persoalan kemiskinan, persoalan ketidakpastian global.
Ini yang mau dibawa oleh PDI Perjuangan.
Sebagai agenda agenda strategis yang menjadi skala prioritas.
Nah, kemudian di tengah-tengah itu kami juga mencermati pidato Rakernas dari Presiden PKS.
Yang memberikan suatu kritik yang sangat keras terhadap pemerintahan Pak Jokowi.
Tiada hari tanpa kritik yang diberikan termasuk juga oleh Partai Demokrat.
Hingga posisi politik PDI Perjuangan yang berada di dalam pemerintahan.
Tidak mungkin dong secara etika kemudian kita merangkul.
Mereka yang sikap keras terhadap pemerintah meskipun di dalam sistem demokrasi.
Hal itu dimungkinkan untuk memberikan kritik sebagai check and balances.
Itu yang ditegaskan oleh PDI.
Jadi alasannya karena Partai Demokrat dan juga PKS sering memberikan kritik kepada pemerintahnya Pak Jokowi.
Di mana motor koalisinya adalah PDI Perjuangan.
Jadi PDI Perjuangan merasa dalam tanda kutip tidak mau begitu ya berkoalisi dengan partai yang suka mengkritik Pak Jokowi.
Begitu ya, Mas Hasto?
Itu salah satu pertimbangan yang lain.
Meskipun sekali lagi dalam sistem demokrasi check and balances itu perlu dan sangat penting.
Namun secara ideologi kita juga melihat ada perbedaan yang fundamental.
Mas Hanta Yuda bisa melihat dari data-data survei bagaimana pemilih PDI Perjuangan dengan PKS dengan Demokrat.
Memang berbeda secara signifikan.
Suara arus bawah ini juga dilihat oleh PDI Perjuangan.
Kalau kita lihat kebijakan pada masa pemerintahan Bapak SBY, dan itu juga diperkuat oleh disertasi saya.
Itu juga menunjukkan ada perbedaan yang sangat signifikan.
Sehingga dengan melihat dari aspek ideologi, dari platform, dari suara arus bawah, memang berbeda.
Tetapi ketika bangsa dan negara ini memerlukan, misalnya kita menghadapi ancaman eksternal.
Bagaimana terjadi di Ukraina, dan kita semua bersatu untuk kepentingan bangsa dan negara.
Tapi dalam hal kontestasi politik kemudian tidak bisa bergabung.
Mas Hasto, ini pandangan pribadi Anda atau sikap resmi partai yang tidak mau koalisi dengan Demokrat dan juga PKS?
Ya, dalam konteks seperti ini, kami sebelum menyampaikan pendapat.
Selaku sekjen mencermati berbagai aspek.
Melihat berbagai perbedaan ideologi, platform, sikap politik, dan juga perbedaan dari suara arus bawah.
Sehingga apa yang kami sampaikan tidak terlepas dari sikap PDI Perjuangan.
Mas Hanta, tadi Mas Hasto mengatakan ya bahwa kenapa kemudian PDI Perjuangan tidak mau berkoalisi dengan Demokrat dan juga PKS.
Persoalannya platform yang berbeda, ideologi yang berbeda, suara arus bawah.
Tapi menurut Mas Hanta, ini apa yang disampaikan Mas Hasto ini trik politik biasa.
Memangnya sesulit itu ya menyatukan PDIP dengan Demokrat dan juga PKS?
Ya, pertama Nana, ini bukan hal yang mengejutkan ya ketika PD Perjuangan.
Memberi batas tidak akan bekerja sama atau berkoalisi dengan PKS.
Kemudian kedua, tidak salah juga.
Apa salahnya kalau kemudian PDI Perjuangan tidak mau bekerja sama dengan dua partai itu?
Karena di dalam demokrasi kita, kalau mau demokrasi sehat, itu tidak harus semuanya, semua ngumpul.
Misalnya mendukung kekuasaan semuanya itu.
Itu dulu ya poinnya.
Jadi dalam sisi ini saya kira saya pada posisi ya itu haknya PDI Perjuangan.
Atau partai apa pun kemudian membuat batas tidak mau berkoalisi dengan partai A, partai B, partai C.
Itu dulu satu poin.
Yang kedua, saya kira PDI Perjuangan memang punya posisi tawar yang tinggi realitas politiknya.
Relatif paling tinggi.
Satu, PDI Perjuangan adalah satu-satunya partai yang memiliki boarding pass tiket menuju Pilpres 2024 mendatang, Nana.
Ya, tanpa berkoalisi pun mereka bisa mengusung nama capres cawapres.
Yang kedua, dari sisi elektabilitas data survei juga menunjukkan stabil.
Nah, dari sisi PKS saya ingin menjawab pertanyaan Nana, satu, saya kira memang secara ideologis kalau dengan PKS, Demokrat lebih pada secara historis, itu kendalanya.
Secara ideologis PKS dan PD Perjuangan ini kalau dibikin spektrum ideologinya ujung ke ujung seluruh partai di Indonesia, di seberang berseberangan diametral.
Jadi secara apa namanya pemilih memang betul tadi disampaikan oleh Mas Hasto, dia tidak beririsan, sulit disatukan bahkan. Itu berseberangan apa namanya kelompok basis pemilihnya maupun elit politiknya bahkan.
Faktor yang kedua, dari kedekatan elit biasanya, yaitu playernya itu kedekatan tokoh-tokoh juga mempengaruhi koalisi.
Dua partai ini PKS dan PD Perjuangan juga meskipun tidak jauh menurut saya tidak dekat juga hubungannya.
Ya relatif mereka tidak punya.
Hubungan secara historis juga.
Dan kira sekitar 20, hampir 20 tahun pemerintahan berjalan di era Pak SBY dan Pak Jokowi, mereka tidak pernah bersama.
Sama, di Demokrat juga secara historis, meskipun secara ideologis tidak terlalu jauh dibandingkan PKS dan PDI Perjuangan.
Demokrat PDIP itu relatif lebih dekat secara ideologis.
Tetapi secara historis mereka tidak pernah bersatu.
Sejak 2000 pemilu 2004 saya kira 2002 juga hubungannya.
Tidak terlalu dekat ya.
Sehingga saya kira secara historis memang sulit disatukan.
Di era pemerintahan Pak SBY, kemudian di era pemerintahan Pak Jokowi, keduanya berbeda.
Dan inilah yang saya kira membuat dua partai ini sulit untuk kita disatukan.
Ditambah dari faktor tokoh sentralnya Ibu Mega dan Pak SBY juga ya relatif dingin ya hubungannya.
Sudah menjadi rasa umum ya itu jadi kendala.
Sehingga ini dari sisi saya sebagai analis membantu tendensi koalisi.
Ketimbang semuanya sehingga ini PD Perjuangan sulit ini bertemu dengan PKS dan Demokrat.
Kalau misalnya PDI Perjuangan memutuskan tidak jalan sendiri, misalnya bergabung kepada salah satu koalisi yang sudah ada cikal bakal terbentuk.
Ya itu kan bisa membantu.
Kemungkinan besar Demokrat dan PKS tidak berada di sana.
Nah, dari konteks ini saya kira kita tidak bisa memaksa semua partai harus bisa bekerja sama berkoalisi mengusung.
Beda, ini kan mengusung pilpres.
Ditambah tadi saya buat catatan disampaikan oleh Mas Hasto, Pak Sekjen PDI Perjuangan.
Saya kira cukup ini ya, beralasan.
Ketika PKS kerap mengkritik pemerintahan Pak Joko Widodo, di saat yang sama PDI Perjuangan adalah partai sama yang menopang pemerintahan Pak Jokowi.
Nah, hal seperti ini ya boleh bagus, bagus buat PDI Perjuangan, bagus juga buat PKS.
Kalau PKS menyambut dari perjuangan ini, kemudian presiden PKS atau sekjen PKS.
Mengatakan kami juga punya sikap ideologis tidak akan berkoalisi dengan PD Perjuangan.
Nggak apa-apa, itu sehat, jangan dianggap sebuah keburukan.
Bagus sehingga secara ideologis yang paling bagus itu koalisi terbentuk.
Koalisi tidak terbentuk itu karena ideologis.
Nah, poin saya, PDI Perjuangan dan PKS inilah yang ideologis dibandingkan yang partai-partai lain.
Justru bukan kita harus paksakan mereka bersatu. Beda ya bekerja sama dalam politik kebangsaan.
iya iya dan saya kira itu bagian dari politik elektoral ini kan soal politik elektoral
Itu sehat bagi demokrasi. Ada yang di dalam, ada yang di luar.
Jadi saling mengimbangi, jangan semuanya berada di pemerintah.
Dan ini sekarang, satu lagi sedikit, kita lihat semua partai termasuk PAN baru bergabung dengan pemerintahan Pak Jokowi.
Realitasnya kelihatan ya, Nana.
Di luar pemerintahan ada sekarang Demokrat dan PKS.
Jadi Demokrat dan PKS ini bukan akseptabilitasnya ke Pak Jokowi, bukan ke Pak Jokowi.
Ini ke Mas Hasto ini, ke PDI Perjuangannya.
Terjawab Demokrat dan PKS sampai hari ini tidak bergabung di dalam pemerintahan.
Pak Jokowi karena faktor PDI Perjuangan juga.
Baik, bahwa semua partai tidak perlu bergabung dalam satu wadah koalisi begitu ya.
Karena tadi PDI Perjuangan punya sikap, sementara PKS juga punya sikap.
Nah, sebenarnya ada yang menarik ini.
Ya, sebentar, sebentar.
Saya mau ini dulu sebentar Mas Hasto.
Kenyataannya kalau tadi Anda katakan Anda tutup pintu, tapi pada kenyataannya kita punya datanya, Mas Hasto.
PDIP banyak sekali berkoalisi dengan PKS dan juga Demokrat di pilkada tingkat provinsi.
Dan juga kabupaten kota.
Kalau di pilkada mau, kenapa di pilpres nggak mau?
Koalisi PD Perjuangan dengan PKS ada di Provinsi NTB, Sulawesi Utara, Sulawesi Selatan, Kalimantan Tengah, Kalimantan Selatan.
Koalisi PDI Perjuangan dengan Partai Demokrat ada di Kabupaten Damasraya, Tidore, Rejang Lebong, Bandar Lampung, Mamuju, dan Tidore.
Ini cukup banyak loh, Mas Hasto.
Koalisi Anda, partai Anda dengan Demokrat dan juga PKS.
Kalau di pilkada mau, kenapa di nasional nggak mau, Mas Hasto?
Nah, dalam pilkada case berbeda.
Karena kami melakukan proses kaderisasi kepemimpinan dari bawah melalui sekolah partai sehingga banyak calon-calon kami yang potensial.
Sehingga mereka memberikan dukungan.
Tetapi pengusung utama adalah PDI Perjuangan.
Itu yang membedakan.
Oke, tapi kan tadi Anda katakan bahwa ada suara arus bawah selain ideologi yang membuat elit partai, elit PDI Perjuangan tidak mau berkoalisi dengan dua partai ini.
Arus bawah pada kenyataannya di pilkada mau, Mas, berkoalisi.
Ya, pendukung arus bawah itu tidak menginginkan dalam konteks sebagai pengusung utama.
Boleh dilihat secara detail, itu PKS memberikan dukungan kita bukan sebagai pengusung utama.
Pengusung utama adalah PDI Perjuangan dan kita kedepankan kader PDI Perjuangan sebagai kepala daerah.
Contohnya di Sulawesi Selatan, kita dorong kader PDI Perjuangan.
Oke, artinya bukan pengusung utama begitu ya, tidak berkoalisi.
Murni misalnya gubernurnya siapa,
Jadi ada calon-calon kita yang bagus, contohnya dari kota Semarang, itu Pak Hendy kan cukup bagus.
Kemudian dari Ngawi itu cukup bagus.
Melihat kepemimpinan dari PDI Perjuangan, mereka nggak ada opsi lain kecuali memberikan dukungan kepada PDI Perjuangan.
Tetapi di dalam konteks pilpres yang harus kita lihat sesuatu hal yang sangat fundamental.
Karena berulang kali kebijakan dari Ibu Ketua Umum menegaskan yang dicari adalah pemimpin yang akan menentukan arah masa depan bangsa dan negara, bahkan menentukan survival bagi bangsa kita.
Oke, tadi Mas Hasto mau menambahin apa yang tadi ada yang menarik apa, Mas?
Pada pemilu 2014 yang lalu, sebenarnya saat itu dalam suatu dialog intens ya antara Ibu Megawati Soekarno Putri dengan Bapak Jokowi.
Saat itu sebenarnya sudah dibuka suatu opsi bagi Partai Demokrat untuk bergabung di dalam pemerintahan untuk mendukung Pak Jokowi.
Tetapi pada putaran terakhir kita lihat strategi dari Pak SBY kan masih mencoba untuk mendorong Demokrat dengan mengusung Pak AHY.
Pada putaran terakhir baru pada.

ketika seluruh dokumen itu sudah ditandatangani oleh pak sby
Ditandatangani oleh partai pengusung, Demokrat menyatakan kehendaknya untuk bergabung.
Sementara pintu sudah tertutup saat itu karena deadline yang sudah diberikan itu sudah terlampaui.
Sehingga ruang kerjasama itu juga sudah dibuka pada Pilpres 2004.
Dan kemudian mereka akan memilih berada di luar pemerintahan.
Ini yang kita hormati, hal yang sama juga akan terjadi pada tahun 2024 yang akan datang.
Mereka telah menetapkan Pak AHY sebagai calon presiden ataupun wakil presiden dari Demokrat.
Oke, Mas Hasto, mungkin saya bisa koreksi sedikit ya, bukan 2014, mungkin 2019 ya, Mas Hasto ya.
Oke, jadi di proses menuju ke Pilpres 2019 pada saat itu sebetulnya Ibu Mega sudah berkomunikasi intensif.
Dengan Pak Jokowi dan sedikit membuka pintu begitu ya agar Demokrat bergabung.
Tapi karena ada kebuntuan soal posisi tawar cawapres ini yang membuat Demokrat tidak bisa masuk begitu ya Mas Hasto ya?
Oke, saya mau ke Mas Hanta. Mas Hanta, tadi udah dijawab sama Mas Hasto yang soal kenapa mau berkoalisi di daerah.
Tapi tidak mau berkoalisi di nasional.
Kalau tadi alasannya Mas Hasto, kalau di daerah itu banyak yang kader-kader PDI Perjuangan.
Pengusung utamanya adalah PDI Perjuangan karena mungkin kepala daerahnya bagus.
Kemudian diusung juga oleh PKS.
Dan juga Demokrat. Memang bacaannya seperti itu ya?
Harus dibedakan, Nana, antara pengusung dan pendukung.
Saat itu posisi PKS adalah sebagai partai pendukung, bukan pengusung.
Pengusung itu yang didaftarkan di KPU.
Oke, oke. Silakan Mas Hanta.
Ya, karena begini, ada empat parabel ya pembentuk koalisi Indonesia itu.
Faktor ideologi biasanya mereka bergabung atau tidak bisa bergabung.
Inilah kasus PKS dan pdi.
Perjuangan. Yang kedua adalah faktor kedekatan figur.
Catatan figur sentral.
Itu juga menjelaskan mengapa banyak partai lintas ideologi bisa bergabung.
Mendukung Pak SBY, mendukung Pak Jokowi.
Karena itu faktor kedekatan figur figur.
Yang ketiga ada faktor teknis.
Begitu juga terjadi berbagai macam kandidat.
Yang keempat, ini yang paling menentukan sebenarnya faktor kandidat.
Faktor kepala daerah atau faktor capres yang mengumpulkan.
Dari mana pun.
Nah, terjadinya koalisi lintas itu seperti tadi kasus PDI Perjuangan dan PKS.
Itu biasanya memang ada figur kuat, sangat kuat sekali.
Kemudian mereka tidak begitu berkoordinasi antar partainya.
Pola skema koalisinya terbentuk itu dari figur dulu.
Jadi figur ada kepala daerah yang kuat kemudian ya ngikut-ngikut.
Nah, beda dengan pilpres ini saya lihat skemanya agak berbeda.
Malah figur itu belum jelas kan semua.
Mau disebut namanya Ganjar Pranowo kah, Anies Baswedan kah, atau
Prabowo belum ada yang bisa ngantongi tiket sendiri itu.
Kecuali Mbak Puan kalau mau bawa PDI Perjuangan.
Nah, ini skemanya masih skema partai semua.
Sehingga karena skema partai beda dengan pilkada.
Kalau pilkada kan lebih pada gubernur, calon gubernur, kemudian cari-cari partai.
Nah, ketika di pilpres ini baru skemanya ke lebih banyak ke partai dulu.
Sekarang sudah mengelompok, sudah non poros ini PDI Perjuangan.
Sudah bisa sendiri.
Dan kedua, kita lihat polanya, skemanya, sementara tendensi koalisi atau kecenderungan komunikasi yang terbangun saat ini.
Yaitu KIB, Koalisi Indonesia Bersatu.
Yang dari Partai Golkar, PAN dan P3.
Itu bisa yang kedua, poros kedua. Kalau kita mengistilahkan PDI Perjuangan poros juga.
Yang ketiga, sudah terbentuk KIR, Koalisi Kebangkitan Indonesia Raya.
Yang terdiri dari Gerindra dan PKB.
Itu juga sudah bisa sendiri mengusung porosnya.

Yang keempat, kemungkinan potensi.
Itu dua partai yang kita bahas hari ini, yaitu Demokrat dan PKS.
Kalau ditambah kemungkinan misalnya Nasdem bergabung, baru bisa.
Jadi koalisi yang terakhir.
Nah, nama-nama yang bisa bergulir.
Nah, kalau kita membaca dari kelompok tiga, kita mengeluarkan PDI Perjuangan tidak masuk di tiga grup tadi.
Ya kan berarti sudah satu ini untuk membantu analisa kita.
Pdi Perjuangan misalnya memutus dia sendiri.
Opsi-opsinya ya, Mas Hasto mungkin satu opsi bisa sendiri. Tapi
Saya dugaan saya mungkin tidak sendiri akan berkoalisi.
Dan PDI Perjuangan kalau berkoalisi karena posisi strategis akan memimpin koalisi dia nanti.
Nah, kemungkinan bergabung ketiga apakah KIB, KIR, dan di luar pemerintahan.
Saya kira yang di luar pemerintahan, PKS dan Demokrat udah mengecil.
Tadi sudah dikasih garis demarkasi oleh PD Perjuangan.
Ya, tinggal dua.
Dua koalisi KIR dan KIB tadi.
Adalah koalisi yang sedang berada di dalam.
Pemerintahan. Semua partai itu dalam pemerintahan.
Itulah opsinya bagi pdi Perjuangan.
Kalau bergabung ke KIR misalnya ini tidak berubah ya.
Langsung masih cair ke kir pada Pak Prabowo.
Panter juga disebut tentang Prabowo Puan Maharani.
Kemudian kalau ke KIB juga ada, kita bicara ada kemungkinan nama Ganjar.
Di sana.
Selain Mbak Puan.
Nah, jadi opsinya saya kira PDI Perjuangan ada tiga sekarang.
Sendiri, sama KIB, atau bersama KIR.
Oke, opsinya tadi tiga tadi yang disampaikan oleh Mas Hanta.
Tapi saya ingin bicara figur setelah jeda.
Meskipun keputusan resminya ada di tangan ketua umum.
Hak prerogatif Ketua Umum PDI Perjuangan Bu Megawati Soekarno Putri.
Tapi figur tadi menarik sekali.
Apa yang mencoba untuk disampaikan oleh Mas Hanta.
Kita harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan para narasumber.
Ada Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristianto.
Dan juga Direktur Eksekutif Poltracking Indonesia Hanta Yuda.
Mas Hasto, saya ingin kembali ke Anda.
Bicara soal figur ya, Mas.
Ini kan belakangan banyak sekali kemudian yang menggabungkan antara.
Ataupun mengusulkan, ini sudah diakui ya.
Oleh beberapa pihak termasuk Presiden Jokowi juga mendengar usulan memasangkan Ganjar Anies.
Kemudian Anies Puan ataupun Puan Anies.
Memasangkan kader-kader tokoh tokoh ini dengan kader kader Anda.
Itu kan membuka peluang koalisi dengan Demokrat dan juga PKS.
Terutama PKS ya Mas Hasto. Ini bagaimana?
Ya, kalau mempertemukan figur.
Bagaimana tadi Mas Hanta Yuda.
Kan juga tetap harus melihat aspek aspek ideologi.
Dan juga bagaimana agenda masa depan.
Contohnya ketika salah satu partai memaksakan di dalam kerjasama itu lebih mengedepankan posisi untuk menjadi capres misalnya.
Nah, itu tentu saja ada perbedaan dari aspek figur yang dinominasikan.
Kalau bagi PDI Perjuangan, mengapa tur demokrasi yang dibangun menyerahkan kepada Ketua Umum Partai Ibu Megawati Soekarno Putri?
Karena sain dari PDI sejak sejarah kelahirannya TNI 4 Juli.
Itu memang menempatkan kepentingan partai di atas kepentingan individu.
Kepentingan kolektif partai untuk bangsa dan negara itu di atas segalanya.
Saja kader punya suatu imajinasi untuk menjadi kepala daerah, menjadi presiden sekalipun.
Tetapi harus masuk di dalam suatu agenda kepartean.
Nah, berbagai wacana itu kan disampaikan oleh para pengamat politik.
Termasuk kemarin bagaimana ada pimpinan partai politik yang mengatakan bahwa pasangan ini akan menjadi pemersatu Indonesia.
Kemudian kami luruskan yang menjadi pemersatu Indonesia itu jangan dipersempit pada figur, tetapi Pancasila.

nah sehingga dinamika jodoh menjodohkan antara calon itu pada akhirnya

Akan belajar dari setiap pemilu.
Itu kan terletak pada para ketua umum partai politik.
Dan nanti pada waktunya pasti akan terjadi pengerucutan.
Jadi kenapa kita ribut saat ini?
Skala prioritas bagi PDI Perjuangan saat ini adalah membantu rakyat.
Itu yang harusnya kita jadikan sebagai skala prioritas.
Itu kayaknya sinyal-sinyal Mas Hasto, sinyal-sinyal PDI Perjuangan agak berat menerima usulan menggabungkan dua tokoh itu ya Mas ya?
Ya, Nana, gimana kesimpulannya?
Makanya tadi saya tanya balik, kayaknya kira-kira itu sinyal-sinyal agak berat gitu ya.
Menggabungkan usulan dua tokoh ini ya.
Politik itu kan berdasarkan track record, ideologinya, platformnya.
Itu bisa kebaca arah bagi masa depan.
Tetapi kita belum berbicara tentang desain masa depan.
Sudah didorong tentang bagaimana tampilnya individu-individu harus dilihat.
Kalau figur itu berasal dari barang sipil, gimana pengalaman memimpin?
Kalau itu dari jajaran TNI, bagaimana pengalaman memimpin?
Apa tanggung jawabnya? Apa yang sudah dilakukan selama ini?
Itu kan harus kita lihat secara detail.
Karena sekali lagi seorang pemimpin itu menentukan arah masa depan bagi bangsa.
Bahkan survival bagi bangsa juga bukan oleh pemimpin.
Oke, Mas Hasto, saya ingin konfirmasi ya, kader Anda Masinton Pasaribu kan kemarin pada saat ditanya wartawan.
Mencoba meluruskan pernyataan Anda, akhirnya ditegur, Mas, ya.
Akhirnya dapat sanksi dari Badan Kehormatan Partai.
Itu memang karena betul-betul meluruskan pernyataan Anda.
Atau memang sudah berulang kali kemudian harus mendapatkan teguran ataupun jeweran dari partai begitu Mas Hasto?
Ya, itu bagian dari penegakan disiplin.
Karena di dalam partai ini diatur siapa yang punya kewenangan untuk berbicara ke publik.
Dan tugas seluruh kader partai adalah bergerak ke bawah membela rakyat.
Oke, jadi untuk sementara tidak boleh bicara dulu ke publik ya Mas ya, yang bukan ranahnya.
Berbicara boleh, contohnya kemarin ada yang mempersoalkan tentang bagaimana petani-petani sawit yang kemudian mendesak mengingat harga TBS jatuh agar kebijakan pemerintah.
Harus sesuai tupoksinya ya.
Kita suarakan itu.
Jadi bicara sesuai tupoksinya begitu, Mas Hasto?
Sesuai dengan ruang lingkup tugasnya.
Ketika dia menjadi anggota dewan, tugasnya adalah fungsi legislasi, fungsi anggaran, dan fungsi pengawasan.
hal hal yang berkaitan dengan capres dan cawapres serta kerja sama partai politik itu adalah kewenangan ketua umum

oke mas anta saya ingin anda menganalisa tapi singkat saja mas ini tadi kan mas asto tampaknya ini memberikan sinyal sinyal bahwa agak sulit begitu ya menerima usulan yang disampaikan

Tadi kan Mas Hasto tampaknya ini memberikan sinyal-sinyal bahwa agak sulit begitu ya menerima usulan yang disampaikan.

kita tahu bahwa anies dia saksikan dengan pks kemudian ada usulan juga yang disampaikan oleh presiden jokowi di penanjam pasar utara
Juga yang disampaikan oleh Presiden Jokowi di Penajam Paser Utara bahwa beliau mendengar ada usulan menggabungkan Anies dengan Puan ataupun Puan dengan Anies.
Artinya kedekatan Anies dengan PKS ini kan akan membuat kesulitan bergabung dengan PDI Perjuangan.
Begitu tadi yang bisa Anda baca dari pernyataannya Mas Hasto.
Saya kira tidak sepenuhnya ya karena faktor figurnya Aniesnya.
Ini skemanya lebih pada koalisi antar partainya.
Meskipun di dalam politik tidak ada yang tidak mungkin ya.
Bisa saja di last minute nanti terjadi suatu di luar dugaan kita.
Tapi kalau membaca tendensinya, yang berkembang ini, dinamikanya, Nana, menurut saya memang agak sulit.
Saya tetap membuat analisa ada peluang itu.
Nah, saya ingin menjawab Nana tadi soal Anies.
Sebenarnya kan ada dua, tidak harus dipaksakan semua partai tadi.
Dua pilihan, misalnya katakanlah bergabung Anies Puan atau Puan Anies.
Itu kan solusinya ya bukan solusi.
Opsinya bergabung bersama PDI.
Tanpa PKS kan cukup juga.
Atau maju bersama PKS Demokrat.
Plus Nasdem atau partai lainnya.
Ada dua opsi bagi Anies.
Ganjar mungkin opsinya pdi Perjuangan.
Atau bisa opsi PDI Perjuangan bergabung dengan KIB atau apa gitu.
Tidak membuat kemudian ada figur.
Kemudian memaksa antar partai.
Pola pola koalisi kita akan terbelah dari beberapa figur itu.
Karena skema tadi itu.
Kalau sekarang Anies kan bisa jadi.
Bisa sama PKS dan Demokrat.
Bisa bersama dengan PD Perjuangan.
Yang kedua, saya ingin mengomentari tentang polarisasi.
Polarisasi yang dianggap soal politik identitas.
Ya, saya sepakat.
Tapi poinnya kalau polarisasi itu dianggap sebagai blok blok polar.
Ya tidak bisa dihindari.
Nama juga demokrasi.
Kompetisi memang harus ada poros-poros.
Yang bisa diantisipasi.
Upaya tadi politik identitas.
Kita lebih ke politik rasional.
Lebih pada platform.
Lebih pada program.
Maka yang digeser saya catatan singkat aja satu.
Kalau bisa bikin tripolar.
Tiga polar koalisi.
Tidak dua yang kemarin.
Kontraksi politiknya sangat kencang.
Kalau tiga mungkin agak melemah.
Ibarat pipa itu.
Semburan air yang kencang.
Kalau jadi tiga aliran kan lebih kurang.
Jadi kalau ada isu politik identitas,
Lebih pada politisasi isu itu.
Komitmen elit dan kandidatnya.
Jangan mempolitisasi itu.
Mau siapa pun calonnya.
Meskipun sekarang betul.
Anies dan Ganjar kan dianggap berseberangan.
Basis ceruk pemilihnya.
Mbak Puan dan Mas Anies itu berseberangan.
Tapi nanti bisa berubah loh.
Sekarang dulu kan Pak Prabowo.
Ternyata kan mencari idola baru juga kelompok itu.
Pak Prabowo bergeser bersama Pak Jokowi.
Sekarang arahnya ke Anies.
Kemudian kalau Anies kemudian bergeser bersama Mbak Puan.
Kemungkinan potensi itu terjadi.
Ada figur baru lagi yang diusung oleh kelompok kelompok semacam ini.
Tidak melakukan politisasi sana.
Tapi yang lebih disempurkan.
Amunisinya ada soal pemikiran.
Dan ketiga saya kira penyelenggara ya.
Karena saya sudah.
Lebih tegas dalam menghindari yang seperti.
Jadi di 2019 yang lalu.
Dan terakhir, pemilih harus menjadi pemilih yang cerdas.
Nah, kita lihat elit kan bisa bersatu.
Jadi elit begitu.
Maka pemilih juga harus cerdas.
Tidak harus habis habisan seperti kemarin.
Kita harus berpisah.
Jadi lebih baik tiga poros begitu Mas Hanta ya.
Untuk menghindari polarisasi.
Jika dimaknai sebagai.
Untuk tidak ada polar.
Tetap harus ada polar.
Tetap harus ada poros.
Saya berharap yang menang.
Di dalam pemerintahan.
Kayak sekarang PKS dan Demokrat kan kalah.
Di luar pemerintahan.
udah benar itu
Perjuangan dulu kalah ketika PSI.
Sby menjadi presiden.
Tahun PD Perjuangan di luar pemerintahan.
Nah, itu bagus.
Itu sehat buat tubuh.
Artinya kalau Mas Hanta dan juga banyak elit yang lain.
Menginginkan ada tiga poros.
Silakan Mas Hasto.
Tadi Anda ingin menanggapi apa?
Ini adalah poros tunggal.
Kita mengatasi berbagai persoalan.
Baik yang berada di dalam pemerintahan.
Maupun yang berada di luar pemerintahan.
Tantangan yang dihadapi saat ini.
Ini harus menjadi kesadaran dari elit politik.
Supaya kontestasi yang terlalu dini.
Seluruh konsentrasi dari pemerintahan Pak Jokowi dan Kiai Haji Maruf Amin.
Membangun Indonesia Raya kita.
Karena beratnya tanggung jawab.
Untuk masa depan.
Terkait dengan berbagai gagasan.
Apakah ada dua poros?
Bisa terlepas dari.
Menghadapi pemilu dua ribu.
Ketika Bapak Presiden Jokowi bisa.
Mempercepat dengan seluruh jajaran kabinetnya.
Legacy bagi kemajuan kita.
Maka akan terkonsolidasi.
Untuk bisa menjadi.
putaran dan berbagai dialog.
Cepat akan dilakukan.
Dan bagi PDI Perjuangan sendiri.
Ibu kan juga sudah menugaskan.
Mbak Puan untuk.
Dialog dialog yang intens.
Apalagi beliau sebagai ketua.
DPR yang bisa bertemu dengan seluruh lapisan.
Elit politik yang ada di Indonesia.
Di dalam dialog itulah.
Pdi Perjuangan akan menyampaikan pesan pesan dari Bapak Presiden Jokowi.
Bahwa skala prioritas.
Untuk mengatasi berbagai persoalan akibat.
Pandemi dan ketidakpastian global.
Ini PDI Perjuangan tetap kekeh dengan dua poros.
Kalau elit lain mencoba menciptakan lebih dari dua poros.
Masyarakat sipil seperti Mas Hanta pengennya.
Tiga poros begitu ya, kita lihat nanti bagaimana dinamika politiknya.
Karena masyarakat sudah lelah sekali dengan polarisasi.
Sehingga pilihannya di atas meja diharapkan jauh lebih banyak begitu ya.
Tapi sekali lagi keputusannya ada di para pemegang tiket.
Terima kasih sekali dua orang narasumber yang sudah bergabung.
Pada sore hari ini ada Sekjen PD Perjuangan Hasto Kristianto.
Dan juga Direktur Eksekutif Poltracking Indonesia, Hanta Yuda.
Sehat selalu Mas Hasto dan juga Mas Hanta.
Dan informasi terkini lainnya akan kami hadirkan sesaat lagi.
Tetaplah bersama CNN Indonesia Newsroom.